Dewan Olimpiade Asia atau OCA telah menyelesaikan undian ulang cabang olahraga sepak bola Asian Games 2018.
Pengundian tersebut berlangsung di kantor Konfederasi Sepak Bola Asia (AFC) di Kuala Lumpur, Malaysia pada Rabu siang.
OCA tidak melakukan pengundian ulang secara keseluruhan.
Melainkan hanya menentukan grup untuk dua tim, Palestina dan Uni Emirat Arab.
Dikutip dari detik.com, Palestina akan berada di grup A bersama Indonesia, Hong Kong, Laos, dan Taiwan.
Sedangkan Uni Emirat Arab menempati grup E bersama Korea Selatan, Kyrgyzstan, Malaysia, dan Bahrain.
Pengundian ulang ini dilakukan setelah Federasi Sepak Bola Palestina dan Uni Emirat Arab protes.
Karena mereka tidak masuk pada undian grup sebelumnya.
Padahal mereka sudah menyerahkan seluruh persyaratan.
Dan berikut hasil lengkap undian grup cabang olahraga sepak bola Putra Asian Games 2018.